Farida Khairani Nasution, warga desa Hutabangun, Kecamatan Bukit Malintang, Kabupaten Mandailing Natal, Sumatera Utara ini.
Menderita luka bakar di bagian wajah, leher, dan juga tangan akibat disiram air keras saat hendak pergi ke sawah Selasa 9 Mei kemarin.
Diduga penyiraman dilakukan oleh pelaku karena dendam dengan korban terkait sengketa lahan.
Kapolres Mandailing Natal AKBP Muhammad Reza Khairul menyebut tengah memburu pelaku yang telah diketahui identitasnya.